Aku mau latihan dari sekarang.
Karena kalau baju suami rapi,
Kan pasti istri yang dapat pujian.
Bu, saya cuma mau mastiin aja.
Tamu-tamu yang bakal kita undang nanti.
Last check ya, Bu.
Jangan sampai ada yang kelewat.
So nanti kita jadi nggak enak, Bu.
Perasaan tadi di sini ada kartu nama.
Tapi nggak apa-apa deh.
Akan masih nyimpen nomornya.
Papa harus makan yang banyak.
Abis ini baru deh istirahat.
Papa udah lama.
Nggak makan masakan kamu deh.
Kangen juga ya.
Jadi maksudnya Papa udah gak kangen lagi.
Tapi salah mama juga sih.
Habis Mama kelamaan tinggal di rumah Alia kan?
Jadi Papa sama Milo tuh jadi bujangan lagi.
Bentar ya, Ma. Pa. Halo?
Benar ini Diandra?
Iya, saya Diandra.
Kayaknya saya kenal suaranya.
Ini gue, Dika.
Ngapain kamu telepon-telepon aku lagi?
Diandra, Diandra.
Dengerin sebentar aja.
Dengerin rencana jahat kamu sama Alia.
Eh, kalian berdua tuh abis nyekap adik aku ya, Milo.
Lu tuh salah paham.
Salah paham apa?
Kamu udah culik Milo.
Kamu sekap dan kamu siksa dia.
Apa yang salah paham?
Gila, aku gak nyangka kamu tuh jahat ya, Alia.
Iya, gue tahu.
Gue pernah jahat sama lo, tapi...
Aduh, udah ya, nggak penting ya ngomong sama kamu.
Aku tutup ya teleponnya.
Gue pengen bunuh Alia.
Dan lo kasih tahu di mana dia sekarang.
Gue gak bakal ngebiarin.
Pembunuh ibu gue berkeliaran gitu aja.
Pembunuh ibu kamu.
Gue harus melakukan hal yang sama ke dia.
Utang nyawa dibayar sama nyawa.
Dika dengerin.
Aku dan keluarga aku udah ngelaporin Alia ke polisi.
Biarkan Alia mendapatkan hukuman yang setimpal dari pihak berwajib.
Kamu nggak perlu ngotorin tangan kamu.
Iya, dia buron.
Gak ada apa-apa kok, maaf, Pa.
Aku cuma berharap.
Alia cepat ditangkap aja.
Kalau sampai Alia ketangkap polisi,
Gue rela dihukum.
Atau mati sekalipun.
Asal cewek yang udah ngebunuh ibu gue.
Dapat ganjaran yang setimpal.
aku dapat keto kalle's
ini untuk apapun

Malu apa?
Aku sih nggak malu, kamu kali yang malu.
Itu buktinya kamu nggak mau ngeliat aku.
Aku kan ini calon suami kamu.

Pokoknya aku nggak akan buka mata sebelum kamu pakai baju.

Kan baju aku titipin di kamar kamu semalam.
Di tas. Ah, ini dia.
Ya, bajunya kusut semua, Jo.
Kamu tuh pasti kamu sengaja kan? Hah? Kamu sengaja mau ngerjain aku?
Kamu yang lihat sendiri ini, lihat baju.
engga kamu ini gak sendiri
Sebentar, sebentar. Kamu lihat dong.
Ini bajunya beneran kusut.
Yaudah sini aku setrikain.
engga kita berhenti
Kenapa? Ya nanti.
Itu. Ya, tapi
Masa kamu mau pakai baju kusut?
Baju kusut dari.
Ada baju bolong.
Mil, itu kan dulu dan ya.
Memang dulu aku tomboy.
Cuman kan sekarang aku udah jadi desainer terkenal.
Iya deh percaya.
Aku akan bikin baju kamu licin, Mil.
Ya, aku mau latihan dari sekarang.
Karena kalau baju suami rapi,
Kan pasti istri yang dapat pujian.
Bu, saya cuma mau mastiin aja.
Tamu-tamu yang bakal kita undang nanti.

jangan sampai ada yang kelewat
So nanti kita jadi nggak enak, Bu.
Iya, tapi jangan sekarang ya, Win ya.
Nanti kamu telepon saya lagi aja.
Atau nanti saya aja yang telepon kamu ya.
Oh, baik, Bu.
Maaf ya, Bu, sudah mengganggu.
Juli, kamu udah siap belum?
Bapak di mana?
Ini Bapak lagi kangen-kangenan sama Kang Harun di Empang.
Udah sekarang Bapak pulang dulu aja.
Kan kita mau pulang ke Jakarta.
Kalau kamu sudah siap, Bapak langsung pulang.
Mau gempa bumi kek.
Kamu pasti benar-benar cantik.
Karena kamu adalah makhluk tercantik yang diciptakan Tuhan untuk aku.
nanti aku melakukannya wak